Jenazah Vanessa Angel dan Febri Ardiansyah yang semula dikabarkan bakal dibawa dengan pesawat.
Kamis malam akhirnya dipulangkan lewat jalur darat dengan dua ambulans dan pengawalan kepolisian dari Ditlantas Polda Jatim.
Kedua jenazah diberangkatkan ke Jakarta setelah tim forensik Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Menyelesaikan otopsi selama kurang lebih 3 jam.
Keberangkatan jenazah pasangan selebritis ini didampingi oleh keluarga dari Surabaya dan pengacara Vanessa Milano Lubis.
Hingga Kamis malam, suasana duka masih menyelimuti rumah Vanessa Angel dan Febri Ardiansyah.
Di Perumahan Permata Mediterania, Srengseng, Kembangan, Jakarta Barat.
Keluarga, kerabat, dan sahabat sesama artis juga terus berdatangan.

Satunya yang nampak hadir adalah artis Nirina Zubir bersama suaminya Ernest Fardian.
Yang merupakan tetangga satu perumahan.
Di mata Nirina, keduanya adalah pasangan yang baik dan selalu tegar dalam menghadapi masalah apa pun.
Kaget, kaget banget. Sampai tadi pas lagi tidur juga saya nggak percaya gitu, kayak ngambang gitu.
Kayak ah sih Itu juga yang kita pikirin sih tadi gala ya. Iya. Kita cari tahu gimana. Mohon doanya buat Vanessa sama Bibi. Iya, mereka orang baik. Kurang baik.
Hingga Kamis malam, kedua orang tua dari Vanessa dan Bibi juga tengah menantikan kedatangan jenazah putra-putrinya.
Sementara Gala Sky Ardiansyah, putra Vanessa dan Bibi, kondisinya hanya mengalami memar.
Dan kini masih dalam perawatan di Rumah Sakit Kertosono, Nganjuk, Jawa Timur.
Rencananya akan dipulangkan ke Jakarta bersama babysitternya melalui jalur udara.
Untuk sementara kami dari pihak keluarga memang tidak bisa ke Surabaya.
Karena mengingat jaraknya jauh.
Yang kedua, kemungkinan takutnya berpapasan.
Untuk Gala, alhamdulillah cucu kami selamat.
Dan kemungkinan tidak dibawa bareng bersama jenazah Vanessa dan Bibi.
Kemungkinan besok melalui pesawat terbang.
Rencananya jenazah Vanessa Angel bersama suaminya akan dimakamkan.
Bersebelahan pada pagi ini di Taman Makam Islam Malaka, Jalan Swadharma,
Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.